Mendekati tenggat waktu pelaporan surat pemberitahuan atau SPT pajak penghasilan tahunan untuk wajib pajak pribadi.
Yang akan ditutup pada 31 Maret mendatang.
Kantor wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jatim 1 terpantau lengang.
Kurang 4 hari jelang batas akhir pelaporan SPT atau surat pemberitahuan pajak tahunan untuk kategori orang pribadi.
Kantor Wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jatim 1 atau yang menaungi seluruh wajib pajak Kota Surabaya.
Tampak lengang dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Sementara wajib pajak yang melapor justru sekitar separuhnya.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut, sudah ada korespondensi CNN Indonesia Wida Subianto di kantor wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jatim 1.
Selamat siang, Wida.
Wida, 4 hari jelang penutupan ini tampak masih lengang di sana.
Apa memang warga sudah lebih memilih
Mengisi secara online, atau memang ada beberapa perusahaan yang mungkin terlambat dalam menyerahkan laporan.
Sehingga para karyawan agak sedikit kesulitan dalam melaporkan pajak penghasilan mereka.
Betul sekali, Alfian.
Jadi sebelumnya saya ceritakan setiap tahunnya saya melakukan peliputan mengenai batas akhir pelaporan SPT tahunan.
Dari bebas sanksi ya setiap tanggal 31 Maret.
Ini saya tahun ini merasakan beda yang sangat luar biasa.
Mungkin Alfian bisa melihat.
Ini saya berada di Kanwil DJP 1 Jatim.
Ini yang menaungi seluruh wajib pajak yang ada di Surabaya.
Sebenarnya tampak ramai ya, Alfian.
Namun ini tampak sepi kalau dibandingkan dengan tahun lalu.
Tahun lalu saya tepat berada di sini jelang tanggal 31 Maret.
Ini dengan kondisi yang sama.
Ini luar biasa padat.
Seperti itu, bahkan untuk tangga dari lantai 2 ke lantai 1 ini digunakan oleh para wajib pajak untuk duduk begitu.
Belum lagi dampaknya di luar kawasan ini berada di Jalan Jagir, Surabaya.
Tahun lalu saya ingat banget ini sampai membuat pusing Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
Dan kondisi ini dinyatakan masih lengang saja.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut kita bisa bertanya ke Bapak Heru.
Pak Heru, ini kan fenomenanya sebenarnya tampak lengang ya Pak, faktanya.
Tapi kalau pelaporannya ini bagaimana Pak Heru?
Jadi sekitar 206 tepatnya wajib pajak sudah menyampaikan SPT-nya.
Ribu wajib pajak sudah menyampaikan SPT-nya.
Terdiri dari 200.000 wajib pajak orang pribadi dan 6.000 wajib pajak badan.
Dan alhamdulillah memang kelihatan dibanding tahun sebelumnya sepi.
Karena saat ini sebagian besar.
Wajib pajak sudah menggunakan fasilitas e-filing.
Pajak orang pribadi. Oke.
Dan ini menjadi indikator kuat bahwa ini sepi, semuanya itu lebih memilih melaporkan secara online gitu, Pak.
Ini jelang 4 hari, Pak.
Batas akhir pelaporan yang bebas.
Sanksi dari keterlambatan ya Pak.
Insya Allah masih memungkinkan karena kita memang masyarakat kita masih cenderung menunggu batas akhir biasanya mereka untuk menyampaikan kewajibannya.
Jadi 4 hari ini kita perhatikan juga progresnya semakin hari semakin baik.
Dan kita masih optimis nanti sampai dengan batas akhir 31 Maret.
Khususnya orang pribadi.
Ini wajib pajak semuanya bisa menyampaikan SPT-nya.
Optimismenya ini apakah di Kanwil DJP Jatim 1 ini menambah pelayanan?
Mungkin Pak menambah shift.
Seperti tahun lalu sampai ditambah shift gitu, Pak.
Kemudian juga ada tempat-tempat lain.
Apakah juga seperti itu, Pak Heru?
Kalau untuk nambah shift sih sebenarnya cuma hari Sabtu aja kita membuka layanan.
Tapi ke hal-hal yang lain enggak.
Karena kami menyadari karena wajib pajak tidak harus datang ke kantor pajak untuk menyampaikannya.
Mereka di mana saja juga bisa menyampaikan SPT-nya menggunakan e-filing itu.
Hari Sabtu biasanya off ya, Pak?
Ini buka dari jam berapa sampai jam berapa?
Kami buka dari jam 8 insya Allah sampai jam kerja kami jam
Nah, tapi juga kita mencermati di masyarakat.
Ternyata masih banyak yang bingung kalau untuk pelaporan ini e-filing kan terkait dengan EFIN, kemudian password.
Biasanya dua-duanya ini hilang ini Pak. Ini gimana itu Pak?
Betul, kami memaklumi karena memang pemakaiannya cuma setahun sekali kan gitu kan.
Jadi sangat manusiawi ketika akan digunakan lagi wajib pajak itu lupa kan gitu.
Tapi untuk itu kami membuka layanan, silakan wajib pajak ketika lupa password atau lupa EFIN-nya.
Untuk datang ke kantor pelayanan pajak terdekat atau bisa telepon ke 1500 200 atau menggunakan MD di Twitter.
Pak Heru bisa diperjelas Pak, ini masyarakat kan masih banyak yang rancu.
Sebenarnya tanggal 31 Maret ini batas akhir apa, Pak?
Karena kalau kita melihat sebenarnya kan laporan SPT ini bisa sampai akhir tahun.
Nah, 31 Maret ini sebenarnya batas apa, Pak?
Jadi yang 31 Maret ini.
Ini adalah batas akhir untuk wajib pajak orang pribadi.
Kalau wajib pajak badan atau perusahaan itu nanti sampai dengan tanggal 30 April kan gitu.
Sebenarnya kalau untuk memasukkan SPT-nya memang betul tadi bisa sampai dengan akhir tahun.
Tapi untuk menghindari keterlambatan atau untuk menghindari sanksi itu, yaitulah 31 Maret untuk memasukkan SPT-nya.
Karena setelah tanggal 31 Maret nanti orang pribadi yang memasukkan itu dianggap terlambat dan akan kena.
Nah, sanksinya ini apa ini, Pak Heru?
Sanksinya Rp100.000 untuk setiap SPT tahunan orang pribadi.
Yang terlambat setahunnya itu kena tambahan denda 100.000 ya Pak ya.
Kalau tahun kemarin belum lapor SPT juga, ini apakah berlaku akumulasi gitu, Pak?
Kewajiban SPT kan setiap tahun.
Jadi setiap keterlambatan satu tahun ya 100.000 itu.
Jadi kalau tahun lalu terlambat, tahun ini terlambat, otomatis dia akan kena 200.000.
Karena masing-masing 100 ribu. Gitu.
Pak, ini juga tahun kemarin itu juga ada penambahan layanan ya, Pak.
Ada yang sampai buka tenda di depan gitu.
Kalau tahun ini tidak ada sih Pak gitu.
Nah, kalau tahun ini apakah juga ada penambahan layanan seperti itu, Pak?
Penambahan layanan kami lakukan mungkin tepatnya minggu lalu.
Kita buka layanan, Kanwil buka layanan di Tunjungan Plaza 2 untuk memfasilitasi wajib pajak yang ada di sekitar itu.
Dan untuk tahun ini sepertinya sampai akhir tahun kita yakin kita cukup.
Karena dari progres yang ada tadi 98% wajib pajak sudah memanfaatkan online atau menggunakan e-filing.
Dibanding tahun lalu itu, tahun lalu yang memanfaatkan e-filing itu sekitar 63%.
Jadi perkembangan yang luar biasa.
Dan memang ya kelihatan kalau kita ke kantor-kantor pajak itu mungkin sekarang lengang.
Sepertinya kok tidak ada antusiasme.
Tapi antusiasmenya itu adanya di online.
Terima kasih Pak Heru atas waktunya.
Jadi seperti itu, Alfian.
Jadi memang kalau kita melihat di kantor pajak ini tampak lengang.
Namun sebenarnya kalau data realnya ini ternyata karena lengangnya ini karena masih banyak.
Justru lebih banyak wajib pajak ini yang melaporkan SPT-nya secara online.
Dan dipertegas juga bahwa 31 Maret ini adalah batas akhir dari orang pribadi melaporkan SPT-nya.
Sementara kalau untuk perusahaan ini adalah
Dan sebenarnya pelaporan SPT ini tidak
Terakhirnya ini sebenarnya bukan 31 Maret.
Ini adalah batas akhir pelaporan yang bebas sanksi.
Karena sebenarnya mau dilaporkan nanti di akhir tahun ini tidak masalah.
Namun kalau melebihi tanggal 31 Maret maka akan terkena sanksi Rp100.000 per tahunnya.
Baik, terima kasih Wida Subianto.
Dengan informasi tadi diharapkan masyarakat semakin mengerti.
Dan juga sudah mulai mengingat batas waktu 4 hari lagi.
Segera membayar pajaknya.